Di kedai ini saya mau coba beef yakiniku, chicken katsu, dan tempura.
Walaupun pesenannya banyak, masaknya sekaligus loh, jadi hemat waktu.
Semua pesanan dimasak sesaat setelah dipesan, jadi masih fresh semua.
Udang serta daging ayam dimasukkan dalam tepung terigu.
Lalu dilumuri dengan telur, lanjut lapisi dengan tepung roti.
Goreng beberapa saat dan jadi deh tempura dan chicken katsunya.
Nah, beef teriyakinya juga cukup simpel ya.
Tumis daging sapi hingga kecoklatan, lalu taburi sayur mayur pendukung.
Serta bumbu Jepang yang sudah disesuaikan dengan selera orang Indonesia.
Aroma dari beef yakinikunya menggoda selera sekali.
Dalam sehari selalu ludes 8 kg daging sapi untuk menu ini.
Nah, ini beef yakinikunya, dagingnya memang potongannya tidak terlalu besar.
Sedang-sedang saja, tapi dagingnya memang tebel banget.
Tekstur dagingnya juga kenyal, terus tingkat kematangannya merata alias well done.
Sementara untuk menu chicken katsunya juga nggak kalah nikmat.
Setiap harinya 150 ekor ayam digunakan untuk memenuhi pesanan menu ini.
Nah, ini dia udang tempura.
Salah satu yang paling favorit bagi saya dan semua yang ada di sini.
Memang ukurannya tidak terlalu besar, tapi dagingnya empuk banget, lembut banget.
Dan sangat cocok jika dicocol dengan saus atau bumbu yang ada di sini.
Karena memang rasanya lebih asin dari bumbu-bumbu lainnya.
Warung tenda kaki lima ini sudah 25 tahun melayani pelanggan.
Yang selalu kembali karena menyukai cita rasa, suasana, dan tentunya tertarik pada harga yang terjangkau.
Nah, masih soal kuliner Jepang.
Lima, sekarang kita geser sedikit ke kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Oh iya, kalau mau masuk resto jangan lupa protokol kesehatannya ya.
Biar tetap aman dari penyebaran virus.
Habis itu kita intip chefnya yang lagi buat teppanyaki chicken basil.
Panaskan potongan wortel, lobak, dan sawi putih.
Selanjutnya panaskan daging ayam yang sudah dilumuri dengan daun basil.
Terakhir, masukkan toge.
terakhir masukkan tombol

Ya, semua menu yang ada di sini.
Ada menu yakitori, ada menu teppanyaki chicken basil sama saikoro.
Dan juga menu yakiniku squid dan short rib yang akan saya masak sendiri di sini.
Gurih, lembut, kenyal, sekali gigitan. Mantap.
Menu-menu di resto yang berdiri sejak tahun 2016 ini dibanderol mulai harga Rp30 sampai Rp60.000.
Jadi Anda udah tahu belum mau pilih menu yang mana untuk santapan Anda? Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.